Saudara, Persib Bandung berhasil menjadi juara Championship Series Liga 1 tahun 2025.
Persib menjadi juara setelah mengalahkan Madura United dengan agregat 6.
Yang Anda saksikan saat ini, Saudara, adalah perayaan Bobotoh.
Merayakan Persib Bandung yang berhasil menang melawan Madura United pada final leg kedua di Stadion Gelora Bangkalan.
Tim Maung Bandung menang dengan skor
Persib Bandung pun menjadi juara dengan agregat 6.
Juara Championship Series Liga 1 tahun ini.
Kemenangan Persib di Championship Series Liga 1 tahun 2024, Saudara, disambut meriah ribuan bobotoh.
Yang berkumpul di Gedung Sate, Bandung, Jawa Barat.
Para bobotoh bersorak gembira.
Keberhasilan Persib Bandung usai menumbangkan Madura United dengan skor
Dan keluar menjadi juara Championship Series.
Begitu meriah, saudara, ini tak hanya di Gedung Sate.
Pesta kemenangan Persib Bandung juga terlihat di beberapa ruas jalan di Kota Bandung.
Seperti Anda saksikan, Bobotoh dan Viking menggelar pawai keliling kota.
Untuk merayakan kesuksesan Maung Bandung.
Kita akan pantau bagaimana euforia kesuksesan Persib Bandung menjuarai Championship Series Liga 1.
Sudah ada rekan kami, ada jurnalis Kompas TV Ninda Destiani.
Ninda, kalau yang saya saksikan saat ini kan begitu meriah ya nampaknya ya.
Ada pawai konvoi kendaraan begitu, dengan tentunya mereka ini bahagia sekali.
Bobotoh ini luar biasa merayakan kemenangannya.
Bagaimana pantauan Anda di sana?
Iya Ditya, selamat malam Ditya dan juga.
Saya cukup tidak bisa mendengar secara jelas di studio.
Namun memang saat ini suasana euforia.
Nonton bareng pertandingan Liga 1 Persib Bandung versus Madura United.
Para supporter di kawasan Gedung Sate, Kota Bandung, Provinsi Jawa Barat.
Kita bisa lihat saudara, ratusan Bobotoh di sini masih bertahan.
Dan tentu mereka memberikan kebahagiaannya ya.
Di mana malam hari ini Persib Bandung ini berhasil memberikan atau mencetak.
Dan hanya dibalas satu gol oleh lawan Madura United.
Dan juga malam hari ini Persib Bandung ini tentu juga berhasil mencetak sejarah.
Setelah 10 tahun lalu, di mana Persib Bandung ini juga pernah mengikuti 2014 juara Liga 1 di Palembang mengalahkan Persipura.
Dan saat ini, malam hari ini kembali menjadi juara satu Liga Championship Liga.

Yang saat ini juga kita tahu ya, 3-1 untuk melawan Madura United.
Tentu kita juga melihat kesenangan ini tidak hanya dari para supporter.
Namun juga disampaikan langsung oleh para kepala daerah.
Setidaknya sepanjang jalan di kawasan Bandung.
Jalan Diponegoro, Jalan Riau, Marta Dinata, Jalan Dago hingga Ahmadiyah.
Ini masih tentu dipadati oleh manusia berbaju biru ya, saudara ya.
Ya, itulah dia memang perasaan mereka saat
Yang disampaikan oleh para supporter ini karena kesenangannya Persib Bandung. Ya, Aditya.
Ya, Ninda, mungkin Anda bisa tanyakan langsung karena begitu ada banyak bobotoh yang bergembira saat ini di belakang Anda.
Mungkin Anda bisa tanyakan langsung bagaimana perasaan mereka sudah menunggu begitu lama.
Dan pastinya malam ini penuh dengan euforia.
Bisa Anda tanyakan langsung kepada Bobotoh di belakang Anda.
Ini para supporter, seperti apa perasaannya malam hari ini?
Awal mula menyangka apa tidak kalau memang Persib ini
Karena Madura tidak ada apa-apanya.
Sesuai bayangan ya dengan skor yang dicetak Persib.
Sesuai bayangan pokoknya juara.
Boleh berikan tiga kata untuk Persib, boleh?
Nitya dan juga saudara, masih dipenuhi kesenangan dari para supporter ataupun bobotoh Persib ya.
Menyampaikan bahwa mereka bangga dengan Persib Bandung yang saat ini.
Kalau tadi kita melihat ada begitu banyak orang yang melakukan pawai kendaraan.
Kira-kira apa rencananya Bobotoh untuk melanjutkan kemenangan malam ini, Ninda?
Ya, Nitya, boleh di kembali. Ya.
Merayakan kemenangan bersama begitu ya.
Karena menang kalah ini terjadi dalam setiap pertandingan, tapi kemenangan patut dirayakan.
Apakah ada rencana lain dalam rangka merayakan kemenangan malam ini?
Kemenangan ini tidak hanya sampai malam hari ini saja, saudara.
Memang Nitya, rencananya para supporter ataupun bobotoh Persib ini akan melakukan konvoi besok ya.
Di mana juga ada beberapa rute yang tentu sudah ditentukan.
Khususnya di Jalan Riau atau Martadinata ini akan tentu hingga besok ini akan dipenuhi oleh para supporter yang untuk merayakan kemenangan Persib Bandung.
Rencananya pukul 2 siang besok ini akan dilakukan konvoi oleh para supporter Persib Bandung.
Ini langsung melaporkan bagaimana kemeriahannya bersama dengan
Para bobotoh serba biru pastinya dengan senyum sumringah di wajah mereka.
Terima kasih sudah melaporkan langsung, Ninda.